Ya, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyebut ada beberapa pihak di daerah yang sengaja menekan jumlah tes harian agar laporan temuan warga COVID-19 di wilayahnya relatif sedikit.
Sehingga wilayahnya masuk zona hijau atau rendah risiko COVID-19.
Bagaimana sebenarnya kondisi real di lapangan? Benarkah klaim Menteri Kesehatan itu dan apa dampaknya jika hal itu benar?
Saya langsung sapa narasumber yang sudah hadir dari luar studio, ada Elina Ciptadi, co-founder dari Kawal COVID-19.
Kemudian ada Saleh Partaonan Daulay, anggota Komisi 9 DPR RI. Dan nanti akan bergabung bersama kita Siti Nadia Tarmizi,
Juru bicara vaksinasi COVID-19 Kemenkes RI. Dan kami juga sudah berusaha untuk mengundang perwakilan kepala daerah.
Namun sampai saat ini belum ada yang bisa bergabung dalam diskusi hari ini.
Saya ke Bang Saleh dulu, Bang Saleh.
Bang Saleh, Menteri Kesehatan mengatakan ada beberapa daerah yang kemudian menekan jumlah tes harian.
Apakah DPR menangkap permasalahan ini?
Pengamatan DPR soal ini bagaimana?
Jadi pertama begini, kita mengapresiasi dulu ya kalau apa namanya atas pernyataan dari Menteri Kesehatan ini.
Ini kan sebagai warning kepada kita semua bahwa ternyata di tingkat internal pemerintah itu masih ada katakanlah persoalan komunikasi.
Dalam penerapan kebijakan untuk memutus mata rantai penyebaran virus COVID ini.
Tapi yang kedua yang perlu kita lihat adalah bahwa memang kami.
Sejauh ini belum pernah dilaporkan secara khusus ya terkait dengan adanya temuan ini.
Tetapi memang menurut saya kalau kita lihat hal yang terjadi seperti ini mungkin bisa saja terjadi di lapangan.
Karena tadi ada beberapa hal yang mungkin bisa menjadi penilaian dari pemerintah kita di pusat.
Katakanlah misalnya, kalau ada satu daerah yang dianggap zona hijau, itu dianggap lebih berhasil.
Dibandingkan dengan daerah yang zona merah atau zona kuning.
Nah, karena itulah maka mungkin ada semacam perlombaan yang tidak atau katakanlah yang tidak cetus semacam itu.
Sehingga berupaya bagaimana caranya supaya masuk pada zona hijau.
Nah, kalau ini benar terjadi, ini tentu sangat membahayakan.
Karena salah satu kunci daripada pemutusan mata rantai penyebaran virus COVID ini menurut saya adalah kejujuran.
Kejujuran di mana kalau misalnya ada satu daerah.
Yang benar-benar masuk pada zona merah.
Dia harus mengumumkan kalau mereka zona merah.
Sehingga orang mewanti-wanti, mewaspadai, dan mungkin saja mengurangi kunjungan atau bahkan membatalkan kunjungan ke daerah tersebut.
sehingga tidak terpapar covid sembilan belas
Tapi kalau misalnya sembunyikan seperti itu, bisa jadi orang tidak tahu.
Akhirnya orang datang ke sana dan terpapar COVID.
Terus pulang ke rumahnya, pulang ke daerahnya.
Akhirnya membawa COVID yang mungkin bisa disebarkan di daerahnya itu.
Fundamental yang pertama harus kita catat.
Yang kedua, dari apa yang disampaikan oleh Menteri Kesehatan ini kan pertanyaannya adalah.
Mengapa misalnya kepala kepala daerah itu katakanlah membatalkan atau katakan mengurangi ya tes tes seperti itu.
Bisa jadi ada alasan lain, mungkin saja alat-alatnya itu kurang.
Artinya mereka tidak punya.
Akhirnya ada yang apa yang ada mereka miliki itulah yang dilakukan, itulah yang dites.
Sehingga dengan demikian kelihatan ada sebagian.
Yang memang mengurangi tesnya, padahal sebetulnya alatnya nggak ada.
Ada sebagian yang masih punya alatnya, dia melakukan tes itu.
Kemudian yang ketiga, Mbak.
Ini yang mungkin penting juga menjadi catatan kita adalah terkait ini.
Yang ketiga, saya melihat bahwa apa yang dilakukan oleh kepala kepala daerah tersebut.
Misalnya jika tidak ada instruksi dari pemerintah pusat secara tegas kepada mereka.
Ini mungkin bisa saja akan berlanjut terus.
Ini tentu akan ada kesulitan kita untuk nanti suatu waktu mengantisipasi penyebaran virus COVID seperti ini.
Nah, karena itulah maka sekali lagi ya tentu ini adalah menjadi warning bagi kita.
Dan karena itu saya meminta jangan hanya sekedar pernyataan dari Menteri Kesehatan.
Tapi perlu ada aksi langsung ke daerah.
Atau mungkin instruksi dari presiden langsung ke kepala kepala daerah.
Untuk jangan sampai.
Main-main ya dengan testing dan tracing.
Karena hampir semua epidemiolog di dunia mengatakan salah satu cara kita untuk memutus mata rantai penyebaran virus ini.
Yaitu adalah memperbanyak testing dan tracing.
Oke, kalau kemudian bicara soal instruksi presiden.
Soal perbaikan data COVID-19 ini.
Kita tahu ini mungkin belum bisa diterjemahkan soal ini sebagai instruksi.
Tapi kemudian Presiden sudah beberapa kali berkomentar soal ini.
Dan menurut Anda itu belum bisa diterjemahkan sebagai instruksi.
Rasio yang ditetapkan. Misalnya kalau jumlah penduduknya 250 ribu, katakanlah seperti itu.
Di kabupaten tentu maka.
Testing tracing yang dilakukan itu.
Sehari minimal sekian begitu. Atau
Seminggu harus sekian, bulan harus.
Sekian begitu. Nah, kalau misalnya.
Nggak ada rasio seperti itu yang dilakukan.
Akhirnya kan kita tidak tahu mana yang.
Sudah melakukan secara
Benar, mana yang tidak gitu. Mana yang
Mengurangi testingnya, mana yang memang.
Secara sengaja tidak melakukan tes.
Nah, tapi kalau memang sudah ada.
Rasionya, misalnya kalau jumlah penduduknya.
Seperti kota Jakarta, sekian juta orang.
Maka dia harus melakukan tes sekian.
Itu bisa terukur.
Nah sekarang kan menteri tadi.
Menteri Kesehatan tadi, ini kan belum sampai.
Menyentuh pada tadi rasio.
Itu ini kan hanya asumsi bahwa.
Ada kepala-kepala daerah yang mengurangi.
Atau bahkan sengaja tidak.
Melakukan testing dan tracing. Nah, tentu.
Kepala kepala daerah kalau ditanya seperti itu.
Pasti akan melakukan pembelaan karena mungkin.
Data yang tadi kita butuhkan.
Untuk mendukung pernyataan Menteri Kesehatan itu.
Belum diungkap kepada kita. Saya tidak tahu.
Apakah Menteri Kesehatan ataupun.
Jurubicara Menteri Kesehatan punya itu.
Atau punya data itu maksud saya.
Apalagi daerah daerahnya juga tidak disebutkan.
Sehingga ini kemudian menjadi diskusi.
Yang sebetulnya daerah mana yang
dibicarakan oleh Menteri Kesehatan.
Begitu ya, Bang Saleh. Saya ingin
Kawal Covid sebetulnya sempat meraise
Isu perbedaan data antara.
Daerah dan pusat.
Nah, sejauh mana kemudian
Temuan dari Kawal COVID ini?
Sebelum kita membahas itu, saya ingin
Menambahkan apa yang tadi.
Pak Bang Saleh itu.
Sudah sebutkan gitu ya. Jadi.
Menanggapi apa yang sudah.
Pak Menkes gitu. Kalau
Tes kurang, kita nggak tahu kondisi yang sebetulnya.
Di lapangan. Dan sebenarnya.
Memang kondisi bahwa.
Sesuatu yang kita sudah bisa.
Atau kita sudah bisa kira itu dari tahun lalu.
Dan ini kondisi yang masih berlangsung.
Sampai sekarang. Jadi misalnya.
Tingkat positivitas dari.
Pers kita itu hampir.
Sekarang sudah ditambah dengan.
Antigen pun yang tingkat positivitasnya.
Tetapi tingkat positivitas.
Prioritas kita itu masih di.
Belum di level terkendali.
Dan kemudian kita juga masih perlu.
Melihat bahwa misalnya.
Tes kita itu berat di DKI.
Total populasi di Indonesia.
Dilihat dari.
Sudah bisa disimpulkan bahwa.
Daerah lain kurang tes semua.
Jadi istilahnya tes di DKI.
Yang banyak itu.
Menutupi kekurangan tes di banyak daerah yang lain.
Jadi sebenarnya ini ada PR.
Di hampir semua daerah.
Di Indonesia untuk meningkatkan tes.
Termasuk juga di DKI.
Jadi kalau misalnya di DKI itu.
Misalnya dengan mentes katakanlah gitu ya.
Orang seminggu.
Atau berapa puluh ribu orang seminggu.
Tetapi tingkat positivitasnya itu masih tinggi.
Tetap testing dan tracingnya itu kan tetap.
Harus ditingkatkan ya.
Jadi dan apa namanya?
Kurangnya tes ini.
Berbahaya sekali karena kita akhirnya.
Penanganan pandeminya itu nembang.
Tidak berdasarkan data.
Kita kan bank gitu. Dan orang jadi punya.
Rasa aman yang semu.
Karena dipikirnya, ah, daerah saya kasus positifnya.
Cuma 20 orang sehari.
Atau hari ini saya tidak ada kasus positif.
Ada kasus positif, belum tentu tidak ada.
Kasus positif, tapi misalnya.
Tidak ada pelaporan data.
Atau misalnya kasusnya positif
Tapi yang dites cuma 4.
empat puluh itu berarti kan
Satu dari dua orang yang dites itu positif.
Dan ini ada kejadian seperti ini.
Ada gitu, yang tingkat positivitas.
Di Indonesia itu ada.
Jadi dan kalau misalnya.
Ini dibiarkan terus terjadi.
Banyak orang yang menular, itu pertama.
Dia tidak terdeteksi.
Sehingga mereka tidak diisolasi.
Kalau mereka tidak diisolasi, akhirnya apa?
Mereka terus berkeliaran, mereka menular.
Pandeminya nggak selesai-selesai.
Itu yang pertama. Kedua,
Mereka akhirnya hanya dites ketika mereka.
Sudah sangat sakit sampai.
Harus sudah ke rumah sakit, mereka sudah tidak bisa.
Menangani sendiri atau mereka ke dokter karena.
Memang sudah betul-betul butuh obat.
Terlambat dideteksi, penanganannya.
Sudah lebih rumit, biaya.
Perawatannya itu jadi jauh lebih baik.
Mahal dan ini beban untuk negara.
Dan kemudian juga.
Ketika mereka terdeteksi, mereka sudah
Tadi menular ke banyak orang lainnya.
Jadi akhirnya jadi lingkaran.
Setan ini. Pandeminya tidak selesai-selesai.
Penanganannya hanya karena apa?
Dengan jumlah yang cukup dan tidak mentes.
Di tahap-tahap awal. Baik.
Itu memberikan gambaran begitu ya, bagaimana kemudian.
Esensi dari akurasi.
Dari data COVID ini. Kalau di Indonesia.
Masih jauh dari kata ideal.
Baik dari segi kuantitas.
Ataupun juga penyebarannya.
Bu Siti Nadia sudah bergabung bersama kami.
Jurubicara Kementerian Kesehatan.
Bu Nadia, kalau kemudian sudah mendengarkan.
Perbincangan kami sejauh ini.
Ada beberapa hal.
Yang kemudian ingin ditanyakan.
Soal pernyataan dari Menteri.
Kesehatan. Kalau tadi.
Langsung saja begitu ya, tadi ada pertanyaan dari
Mengapa kemudian Menteri Kesehatan
Mengatakan ada kepala daerah yang
Menurunkan jumlah tesnya.
Zona hijau. Nah, ini datanya.
Mendukung pernyataan dari Menteri Kesehatan itu?
Data ini sebenarnya.
Dan ini juga.
Pada saat diskusi.
Tes ini salah satu faktornya.
Adalah bagaimana mengejar.
Target untuk menjadi.
Zona hijau karena kemudian.
Mengapa ini kemudian menjadi
Sesuatu yang diangkat oleh.
Bapak Menteri Kesehatan karena kemudian.
Mengenai zonasi daerah itu.
Kuning dan hijau itu.
Itu menjadi target yang.
Jadi salah ya, bahwa sebenarnya.
Upaya membuat zona hijau.
Itu adalah betul-betul untuk memutuskan.
Rantai penularan, tapi bukan hanya.
Mengejar target dengan mengurangi.
Jumlah tes. Nah, itulah.
Kemudian Pak Menteri juga mengatakan.
Suatu daerah itu yang diukur.
Adalah kita lihat makin banyak.
Tesnya itu makin baik.
Sementara kalau angka.
Positivitasnya itu yang semakin
Tinggi itu artinya.
Jumlah orang yang dites itu pasti.
Sangat sedikit ya, sehingga positivity rate.
Cenderung untuk tinggi.
Sesuai begitu apa yang dengan disampaikan.
Oleh Mbak Lina tadi.
Semacam keamanan semu.
Begitu ya bagi masyarakat.
Kalau tadi Bang Saleh juga sempat mengatakan.
Bu Nadia, jangan-jangan.
Tes ini salah satunya.
Penyebabnya adalah memang ketidak.
Tes di daerah. Apakah
Memang di daerah itu.
Mengejar zona hijau ataukah memang
Juga ditemukan bahwa di daerah.
Tes sehingga menyebabkan jumlah
Tesnya juga menurun.
Kalau saat ini.
Rasanya alat untuk tes itu.
Mencukupi ya, apalagi.
Rapid antigen ya, karena.
Kita lihat memang.
Jadi penurunan tes itu terutama.
Pada minggu-minggu terakhir.
Dari bulan Ramadan kemarin.
Dan bahkan sampai dengan.
Atau 3 hari kemudian ya.
Kalau kita lihat total ya.
Kita terus ya meningkatkan.
Jumlah pemeriksaan spesimennya.
Kalau kemarin itu sampai.
Dengan 95 ribu.
Spesimen yang kita tes.
Dan ini kalau kita lihat.
Pemantauan kita jumlah yang
Menggunakan pemeriksaan itu dengan PCR.
Ataupun dengan penggunaan rapid antigen.
Itu kurang lebih.
Dan saya rasa seharusnya.
Pemeriksaan ini akan jauh lebih banyak.
Karena selain kita menggunakan.
Kita juga melakukan secara random.
Untuk pemeriksaan rapid.
Pada pelaku perjalanan untuk.
Yang melakukan mudik.
Ataupun juga yang datang.
Sehingga kita akan lebih banyak.
Menangkap sebenarnya kasus-kasus positif.
Nah, kalau kita lihat.
Pemeriksaan PCR maupun.
Rapid antigen ini sebenarnya sudah tidak.
Kendala lagi di daerah.
Langkah selanjutnya setelah pernyataan.
Dari Menteri Kesehatan? Apakah kemudian
Nantinya akan juga ditetapkan target-target.
Tertentu di daerahnya.
Masing-masing. Kita akan elaborasi lebih lanjut.
Kita tapi harus jeda dulu.
Sesaat lagi CNN Indonesia News.
Akan segera kembali.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Bu Nadia, saya lanjutkan.
Setelah kemudian Menteri Kesehatan.
Mengeluarkan pernyataan soal rendahnya.
Angka testing. Bagaimana kemudian
Langkah selanjutnya, apa langkah yang dilakukan?
Oleh pemerintah pusat untuk mendorong.
Meningkat sesuai dengan apa yang
Kemudian ditargetkan ataupun.
Yang diharapkan oleh pemerintah pusat?
Yang pertama adalah tadi ya, kita
Memastikan daerah-daerah memiliki
Logistik yang cukup ya. Jadi.
Kementerian Kesehatan sudah membackup.
Laboratorium-laboratorium untuk pemeriksaan.
PCR untuk dipastikan mereka memiliki.
Reagen yang cukup ya.
Selain itu juga adanya.
Rapid antigen yang kita juga.
Yang ada di posko-posko.
Tangguh. Nah, ini juga diharapkan.
Bisa semakin meningkatkan.
Angka pemeriksaan laboratorium.
Ini. Dan tentunya.
Kita juga melakukan komunikasi.
Terus menerus dengan pemerintah daerah.
Untuk jangan menjadikan.
Zona hijau itu sebagai target.
Sehingga seolah olah kasus positifnya.
Itu menjadi lebih sedikit. Sekarang ya.
Kita harapkan justru.
Kasus positif yang banyak itu.
Dan tadi seperti disampaikan.
Mbak Elina bahwa kalau kita dapat positif.
Dan lebih dini itu akan.
Banyak sekali membantu, apalagi.
Ya, kemungkinan adanya lonjakan.
Kasus pasca Lebaran ini.
Oke, saya ingin minta komentar.
Bang Saleh, terkait dengan
Pemaparan apa yang tadi disampaikan oleh.
Bu Nadia, menurut Anda dengan langkah-langkah
Menindaklanjuti dari pernyataan Menteri Kesehatan.
Ini apakah nantinya kita juga akan berharap
Itu sebetulnya tergantung.
Yang saya ungkapkan di depan tadi.
Pertama begini misalnya ya.
Sekarang ini rasio.
Dari jumlah penduduk dan testing yang dilakukan itu.
Nah, apakah itu sudah terlaksana?
Dengan baik atau tidak. Tadi kan saya katakan.
Katakanlah jumlah penduduknya 100 ribu,
250 ribu misalnya. Berapa yang harus
Dites per hari. Itu satu.
Yang kedua, ini yang saya tambahkan.
Saya menilai bahwa justru.
Banyak dilakukan secara.
Aktif oleh masyarakat. Jadi katakan.
Misalnya ada orang yang
Katakan mau naik pesawat.
Mau naik apa itu kereta api.
Lalu dia akan dibutuhkan untuk melakukan.
Testing tracing. Lalu data data.
Mereka yang dikumpulkan oleh pemerintah. Ya, itu.
Dilaporkan. Nah, pertanyaan berikutnya adalah.
Berapa persen dari total yang.
Lakukan testing tracing itu.
Yang memang secara aktif diagendakan oleh.
Pemerintah. Tadi Bu Nadia mengatakan kan mereka.
Juga akan melakukan testing tracing.
Itu bagaimana caranya mereka?
Lakukan itu. Apakah memang betul?
Melakukan testing tracing itu.
Pakai metodologi lah.
Katakan seperti itu, sehingga kita bisa.
Memetakan ini di mana yang paling parah.
Hal-hal berikut yang mungkin.
Saya pertanyakan adalah.
Kementerian Kesehatan itu.
Belum berpikir bagaimana agar masyarakat.
Bisa benar-benar menjangkau testing tracing.
Ini. Kalau sekarang kan.
Masih bayar. Saya kemarin.
Antigen dan PCR. Saya
2 hari yang lalu saya tes itu bayar saya.
Artinya masyarakat lain juga kan.
Pasti akan bayar. Jadi kalau misalnya.
Biayanya ke masyarakat.
Untuk testing tracing seperti itu.
Maka khawatir program.
Ini juga tidak akan jalan.
Dengan baik. Makanya kan masih ada.
Ini apa wilayah abu-abu di mana.
Daerah-daerah itu yang mana yang
Dibiayai betul oleh negara.
Mana yang dibiayai oleh pemerintah.
Kan pertanyaannya lagi, apakah biaya itu datang
Kementerian Kesehatan di pusat atau.
Satgas pusat atau mungkin.
Juga dibebankan kepada APBD.
Yang di daerah-daerah. Kalau misalnya.
Dibebankan ke APBD. Ini kan.
Jadi problematika juga di daerah.
Apakah misalnya mereka cukup anggarannya?
Untuk melakukan apa namanya.
Refocusing anggaran untuk pengadaan.
Antigen seperti itu atau.
PCR seperti itu. Nah, ini.
Itu harus menjadi pertimbangan.
Kita semua. Dan sekali lagi.
Kita tidak boleh main-main dengan testing.
Dan tracing ini. Karena
Artinya nggak kelihatan ini.
Yang bisa membuat kita melihat.
Dia ada di mana itu hanyalah dengan testing.
Tracing ini. Kalau kita sudah
Melihat dia ada di mana, berapa orang yang.
Terpapar, berapa orang yang
Katakanlah yang perlu dirawat dan.
Dari situlah kita bisa.
Memetakan berapa kekuatan kita.
Yang kita miliki, berapa apa namanya.
Tenaga medis kita.
Berapa rumah sakit yang kita miliki, fasilitas.
Kesehatan apa yang harus dipenuhi dan seterusnya.
Jika ini diabaikan, saya kira.
Menteri Kesehatan mengatakan kita.
Menyiapkan 50.000 bed.
Tempat tidur. Yang mungkin.
Yang disiapkan di rumah-rumah.
Sakit. Tapi kalau testing tracing.
Nggak jelas untuk 50 ribu itu nanti.
Mau di mana? Karena ingat.
COVID-19 ini sampai hari ini.
Orang yang OTG itu masih banyak, Mbak.
Kalau orang OTG itu kan tidak kelihatan.
Flu, demam, dan sebagainya, nggak kelihatan.
Tapi tetap dia kena. Kalau dia kena,
Kemudian ketemu dengan temannya.
Ketemu keluarganya, tetap aja dia bisa.
Padahal dia nggak kelihatan loh dia sakit. Tapi
Menularkannya tetap, namanya juga ada penyakit di dia gitu loh.
Nah, ini yang
Menurut saya tadi semua pertimbangan pertimbangan.
Dan evaluasi total bagi.
Kementerian Kesehatan. Sehingga apa yang disampaikan oleh
Menteri Kesehatan tadi itu jangan.
Jadi kenyataan. Dan lucu juga kalau
Menteri Kesehatan misalnya mengeluhkan itu.
Kalaupun itu bukan keluhan.
Atau katakan semacam pernyataan, mestinya kan udah dari.
Dalam. Satgas itu bisa melakukan.
Itu untuk mengantisipasi hal hal seperti itu.
Itulah tugas dari Menteri Kesehatan.
Kita yang melakukan pengawasan.
Sepertinya kita sampaikan ada hal-hal.
Kurang sempurna ya kita.
Katakan seperti ini. Tapi lagi-lagi.
Tentu mungkin Menteri Kesehatan.
Niat baik ya, berniat baik untuk.
Ya sudah, ini ada masalah gitu.
Dan mengasih tahu, memberitahu.
Kepada
Daerah. Oke, mungkin Oke. Hal-hal seperti ini jangan terulang misalnya.
Oke, mungkin yang harus.
Jelaskan begitu ya. Sebetulnya.
Testing dan tracing ini tanggung jawab siapa sih?
Sebetulnya kalau dari penjabaran.
Bang Saleh tadi kesannya masih agak membingungkan.
Ini tanggung jawab pemerintah daerah atau pemerintah pusat?
Sementara pemerintah pusat mengatakan.
Atau masyarakat karena.
Kalau Bang Saleh melihatnya justru.
Masyarakat lebih aktif begitu.
Melakukan testing dan tracing gitu.
Mungkin bisa dijawab, Bu Nadia.
Mengenai upaya kita.
Untuk meningkatkan testing ini kan kita juga.
Penilaian ya terhadap.
Adalah mengukur respon.
pemerintah satgas daerah.
Artinya provinsi dan kabupaten.
Kota, selain tentunya indikator.
Kasus, kemudian indikator.
Ketersediaan tempat tidur.
Dan juga angka kematian. Kita juga.
Ada indikator terkait testing.
Tracing dan pengobatan itu sendiri.
Target kita adalah mencapai.
Pertama secara nasional itu.
Per 1000. Tetapi ini diiringi.
Juga pencapaian ini kita.
Turunkan targetnya itu sampai level.
Kabupaten kota sampai kemudian.
Level provinsi bahkan sampai dengan.
Kalau kita lihat kebijakan kita kan PPKM.
Mikro artinya sampai level.
Kelurahan atau desa. Bagaimana
Target 1 per 1000 itu bisa.
Kita capai. Nah, memang.
Terkait testing dan tracing ini.
Fokus kita ini adalah menemukan.
Kasus yang ada. Nah, artinya.
Memang kalau terkait.
Seseorang yang mengeluh ya.
Bahwa dia ada kondisi kesehatan.
Yang tidak enak tentunya kalau.
Datang ke Fasyankes pasti akan.
Ditangani dan dilakukan pemeriksaan dan.
Ini pasti menjadi beban.
Pemerintah tentunya. Bahkan kemudian kalau kemudian.
Dia positif dilakukan.
Pelacakan kasus dan pemeriksaan kepada.
Orang yang kontak erat dengan
Kasus positif tersebut pasti akan ditanggung.
Oleh pemerintah. Nah, memang terkait.
Pelaku perjalanan ini.
Mbak Eva. Jadi memang pelaku perjalanan.
Ini masih menjadi beban daripada.
Masyarakat karena memang.
Kalau untuk pelaku perjalanan ini kan.
Syarat untuk melaksanakan.
Perjalanan ya. Nah, ini yang tentunya.
Masih menjadi beban dari masyarakat.
Oke, selanjutnya saya akan minta komentar.
Dari Mbak Elina, tapi kita harus
Break dulu, kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya lanjutkan dialog, saya ke Mbak Elina. Mbak Elina, kalau kemudian mendengar penjabaran dari Bu
Nadia dan juga pertanyaan-pertanyaan dari

Wilayah tempat Anda berada saat ini di negara Singapura, sebetulnya problematikanya di mana?
COVID-19 di Indonesia ini? Jadi ada dua hal yang ingin saya sampaikan di sini. Yang pertama itu orang Indonesia yang kami observasi itu adalah di Indonesia itu banyak orang takut dengan yang
Kasus. Gitu. Kasusnya naik, jadi dan itu kasus naik turun itu kan pasti ada.
Tiap hari fluktuasi itu pasti ada.
Tapi begitu hari ini kasusnya.
Naik sedikit atau misalnya katakanlah naiknya banyak.
Gitu. Hari ini naik 20%.
Besoknya turun 40%, besoknya lagi.
Naik 10%. Tiap naik itu.
Ada kepanikan gitu. Jadi.
Ada ketakutan akan lonjakan.
Kasus. Nah, sementara kalau
Pandangan kami di Kawal COVID-19.
Yang perlu lebih ditakutkan itu bukan lonjakan.
Kasusnya, tetapi lonjakan kematiannya.
Baik, banyak kasus.
Dites banyak kasus itu.
Dites di tahap awal, ketahuan.
Banyak, tapi kemudian mereka di
Isolasi tidak menularkan ke orang lain.
Kematiannya tinggi. Nah, tingkat
Di Indonesia itu tren hariannya.
Itu sudah meningkat sejak kurang.
Lebih 2 minggu sesudah.
Jadi sebenarnya sudah sejak.
Pertengahan April itu kami melihat itu sudah ada.
Rata-rata kematian hariannya.
Sudah mulai naik, tapi naiknya sedikit sedikit.
Jadi kalau kita lihat grafik selama setahun terakhir,
Itu memang sepertinya belum terlihat.
Kenaikannya. Tetapi begitu kita zoom in,
Kematian itu sudah meningkat sejak
Pertengahan April. Dan sekarang
Kenaikannya sudah lebih.
Bisa dilihat ya. Dan tadi.
Menambah apa yang sudah disampaikan.
Oleh Bu Nadia juga mengenai.
Tracing dan testing itu.
Kami juga sepakat gitu ya.
Ini tanggung jawab semua.
Jadi kalau mau aman.
Kita nggak bisa keluar pandemi.
Ini sendirian. Kita hanya bisa keluar.
Pandemi ini bersama-sama.
Jadi dari pemerintah memang ada.
Tanggung jawab misalnya.
Meningkatkan kapasitas testing.
Pastikan logistiknya itu merata.
Seluruh Indonesia, kemudian melakukan.
Segala macam itu ya yang tadi sudah disebutkan.
Oleh Bu Nadia.
Tetapi juga dan juga.
Memastikan bahwa vaksinasi itu.
Terdistribusi secara proporsional juga.
Dimulai dengan kabar telepon kemarin.
Paling rentan. Ini untuk pemerintah.
Tetapi di sisi lain masyarakatnya juga.
Nomor satu, perlu segera.
Mau dites dan mau.
Takut dengan diagnosa COVID.
Jadi kan karena.
Ada gejala flu, ada.
Apa namanya, sakit, kemudian bilang, "Ah, ini cuma
Masuk angin, saya cuma kecapean, saya kurang makan.
Saya kurang tidur, kemudian tidak dites.
Diperiksa baru kemudian.
Ketika sudah sesak napas ke rumah sakit.
Baru dites ternyata positif dan kemudian.
Positifnya itu serumah dan sudah menular.
Mungkin ke orang-orang lain yang mereka.
Kontak eratnya sudah banyak gitu.
Ini semakin menyulitkan.
Upaya penanggulangan pandemi ini.
Semuanya itu harus.
Berjalan beriringan, masyarakatnya harus.
Memberikan kontribusi dengan mau dites.
Kalau memang perlu mau divaksinasi.
Untuk timbal balik.
Upaya dari pemerintah untuk.
Oke, Bang Saleh, Anda setuju dengan pendapat
Mbak Lina ini? Apakah memang salah satunya
Juga ada kekhawatiran jika angka.
Meningkat, nah itu yang justru.
Ditakutkan oleh masyarakat.
Indonesia mungkin salah satunya.
Termasuk juga oleh para
Kepala-kepala daerahnya begitu.
Memang secara psikologi massa ya.
Itu pastilah, siapa yang tidak takut.
Misalnya dengan COVID ini, apalagi kan.
Beberapa kasus di antaranya orang yang terpapar COVID.
Ada yang 1-2 hari langsung.
Meninggal misalnya, terutama yang mereka yang
Kena comorbid ya, yang.
Itu betul-betul memang menurut orang ya.
Sebagian orang mengatakan bahwa COVID ini kan berbahaya.
Jadi karena itu psikologi massa.
Tentu ini akan menimbulkan kekhawatiran.
Tetapi justru pada saat yang
Mestinya memang pemerintah itu.
Harus bisa dan mampu.
Mengkomunikasikan, mengedukasi masyarakat.
Fungsi dan manfaat daripada.
Testing tracing ini dalam konteks.
Memutus mata rantai penyebaran virus COVID.
Ini kan jujur saja ini masih ada kok.
Masyarakat kita yang takut dilakukan.
Testing tracing itu, dia takut kalau nanti.
Dia ternyata positif.
Nah, kalau positif dia akan dibawa ke rumah sakit.
kalau dibawa ke rumah sakit dia tidak bisa kerja

Lebih bagus dia nggak testing tracing.

Ya tenang saja, kalaupun sakit ya flu-flu gitu gitu.
Dan ada satu penelitian yang saya dengar.
Malah justru di tempat tempat di daerah kumuh ya.
Beberapa tempat di kota, di beberapa kota di Indonesia.
Ternyata masyarakatnya sudah banyak yang terpapar COVID.
Tapi mereka nggak sadar waktu itu, dan sekarang udah sembuh.
Jadi padahal mereka sudah pernah begitu terpapar COVID itu.
Nah, ini yang saya kira mesti penting untuk juga.
Dijadikan apa namanya catatan bagi pemerintah untuk melakukan.
Sosialisasi, edukasi kepada masyarakat supaya merasakan tuh.
Ya, apa namanya ya, secara partisipatoris ikut untuk dites.
Pertama sekarang begini, itu bagi masyarakat ya.
Bagi pemerintah, saya kira ini kan anggaran untuk pengadaan antigen.
Rapid antigen dan juga PCR swab itu kan nggak murah.
Saya tahu anggarannya itu karena juga dibicarakan dan dipaparkan oleh Kemenkes.
Kepada DPR ya.
Nah, karena itu saya kira kan untuk alat alat yang baru seperti GeNose itu.
Yang temuan dari UGM itu menurut saya penting untuk diperbanyak.
Supaya nggak ada alasan bagi pemerintah daerah untuk tidak melakukan testing tracing tadi.
Kan masalah kita tadi itu, katanya ada pemerintah daerah yang nggak melakukan testing tracing.
Bisa jadi karena mereka tadi alat-alatnya kurang.
Tapi kalau GeNose itu ada, bisa melakukan banyak hal.
Saya udah pernah tes dengan.
Genos itu kan hitungan menit udah kelihatan hasilnya.
Itu kan cepat begitu loh.
Jadi kalau dia cepat berarti bisa menjangkau banyak orang.
Dan kalau dia bisa menjangkau banyak orang, itu sangat bermanfaat untuk melakukan pemetaan.
Dan ingat, apa testing tracing ini misalnya kalau minggu ini kita sudah di testing tracing,
Bukan berarti kita sudah aman terus.
Walaupun kita sudah pernah di testing minggu ini ya sebaiknya kita testing lagi secara reguler.
Mungkin minggu depan testing lagi gitu.
Dan itu kan butuh biaya.
Jadi kalau butuh biaya ya tentu kita cari alternatif alat-alat yang memang betul-betul bisa kita percaya akurasinya.
Untuk menentukan orang terpapar tidak terpapar COVID.
Hanya dengan itu menurut saya kita bisa memetakan secara baik persoalan yang sedang kita hadapi hari ini.
Terkait dengan pandemi COVID-19 ini.
Segala masukan yang disampaikan oleh Bang Saleh dan juga Mbak Elina tadi.
Semoga bisa menjadi masukan ya buat pemerintah untuk kemudian meningkatkan upaya testing.
Dan tracing yang sempat dikeluhkan begitu oleh Menteri Kesehatan.
Bu Nadia, terakhir dari Anda, apa saja kemudian nanti langkah yang akan dilakukan pemerintah pusat untuk mendorong agar semua orang
Semua pihak termasuk juga pemerintah daerah yang kemudian dituding menekan jumlah angka testing ini.
Untuk memiliki persepsi yang sama bahwa testing dan tracing itu justru yang paling penting untuk melawan pandemi COVID-19.
Ya, saya
Apa yang disampaikan Pak Saleh tadi mengenai alternatif ya untuk screening yang lebih murah.
Itu menjadi salah satu juga solusi ya yang untuk bisa kita tawarkan kepada pemerintah daerah ya.
Selain tentunya backup untuk konfirmasi itu tetap harus dilakukan karena serta dari screening yang cepat tadi.
Tetap kita harus menegakkan konfirmasi positifnya.
Nah, kemudian ini yang tentunya akan bisa kita komunikasikan ya kepada pemerintah daerah.
Dan kembali tadi.
Bagaimana mengubah persepsi bahwa evaluasi itu tidak hanya dengan melihat berapa jumlah kasus yang positif.
Tapi tadi kita sudah tambahkan selain tadi indikator indikator epidemiologi.
Kita juga tambahkan indikator-indikator terkait testing, tracing, dan tentunya pengobatannya.
Dan saya tadi sangat setuju dengan Mbak Lina sampaikan bahwa memang kesulitan kita menjalankan tracing ini.
Kita inginnya 10 sampai 15 bahkan 20 orang yang dilakukan pelacakan kasus.
Ternyata untuk mendapatkan 5 saja itu kadang-kadang sudah merupakan tantangan yang berat.
Belum lagi tadi selain yang Pak Saleh sampaikan bahwa mereka tidak mau kalau positif nanti harus diisolasi, tidak bekerja.
Tetapi ada juga yang kemudian masyarakat ini marah karena kemudian dikatakan sebagai kontak erat dari kasus positif.
Jadi ini yang edukasi, komunikasi dengan tentunya pimpinan daerah.
Terutama adalah gubernur, wali kota, dan bupati sebagai kepala Satgas penanganan COVID.
Ini yang harus terus kita lakukan selain tentunya memastikan laboratorium laboratorium melakukan tugas juga.
Dinas Kesehatan bersama Puskesmas meningkatkan terus target testing yang sudah kita tetapkan.
Ya, pandemi COVID-19 memang merupakan tantangan yang berat dan tentunya bisa dilawan apabila kita sama-sama.
Melakukan perlawanan atau juga punya persepsi yang sama untuk melawan pandemi COVID-19.
Bu Nadia, Mbak Lina dan juga Bang Saleh, terima kasih atas diskusinya pada malam hari ini.
Selamat malam, salam sehat untuk semuanya.